Jalur Napu ke Poso kini menjadi perhatian tim Satuan Tugas Operasi Tinombala.
Mobilisasi pasukan sudah dikerahkan pekan ini menuju Poso pesisir Sulawesi Tengah.
Dari Lembah Napu, Lore Tengah, operasi Tinombala berlangsung selama 4 bulan.
Saat ini, operasi diperluas menuju Poso pesisir yang jaraknya ratusan kilometer.
pembangunan di lombok santoso
Kelompok Santoso pernah bersarang di sekitar Lembah Napu.
Gunungan ini sudah dikepung oleh pasukan Operasi Tinombala.
Tidak dipungkiri, kelompok Santoso juga kemungkinan bergeser ke arah Poso pesisir.
Karena ada mobilisasi pasukan Operasi Tinombala menuju Poso Pesisir.
Dan di sekitar sinilah kita bisa bayangkan betapa luas area operasi Tinombala.
pembangunan di lombok santoso
Sepanjang perjalanan di jalur utama dari Lembah Napu menuju Poso Pesisir merupakan zona tidak aman.
Dengan berkendara setidaknya dibutuhkan waktu sekitar 5 jam dari Napu menuju Poso Pesisir.
Dan jika memang benar kelompok Santoso ini bergeser dari Napu menuju Poso Pesisir Selatan.
Berarti dibutuhkan waktu setidaknya berhari-hari karena mereka berjalan kaki menuju tempat tujuan.
Apalagi harus melewati garis pegunungan Napu, populasi hampir tidak ada.
Kecuali pos penjagaan perbatasan Napu dan Poso.
Tapi Tinombala sampai Mei kan? Iya.
Kalau macam ada, kita kan juga tidak tahu tuh namanya perintah itu.
Bilang satu minggu jadi satu bulan.
Ibu amankah di sini?
Ya, tidak tahu juga aman.
Karena ini gunung lebih tahu juga.
Iya.
Apa yang tidak bisa bisa jadi mungkin.
Lepas dari pos penjagaan, hanya mobil ini yang melaju.
Dalam hitungan jam, dari panas terik mendadak hujan.
Kondisi ini yang dihadapi oleh tim Satgas Operasi Tinombala jauh di dalam hutan.
Bisa jadi kelompok Santoso sangat menguasai medan sehingga dengan mudahnya dapat bergeser dari Napu menuju Poso Pesisir melalui perbatasan antara Napu dan Poso.
Sementara lewat perbatasan inilah.
Kondisinya tidak jauh berbeda di dalam sana.
Hutan rapat, begitupun juga dengan kelompok Santoso yang terus dikejar oleh pasukan gabungan Operasi Tinombala.
Rasa aman sampai saat ini masih dipertanyakan.
Setelah bulan Mei nanti ketika operasi Tinombala selesai.